Rekan-rekan, satu keluarga WNI sudah selesai kita evakuasi.
Masyarakat ini sampai ke daerah kampung halamannya masing-masing.
Apabila merujuk pada pasal 7 Undang-Undang Perkawinan,
Karena nanti magangnya kan di kalangan industri ya.
Tapi kalau dia nggak ngerti kebutuhan itu, waduh, alasannya banyak.
Minyak dipanaskan selama beberapa lama dengan bubuk hingga buih-buihnya terangkat.